Minggu keempat bulan Maret, Gojek turun di angka 2,5 juta, sedangkan Grab sekitar 2 juta. Kajian ini juga menyarankan kepada pemerintah untuk mengantisipasi dampak negatif terhadap
Industri transportasi online. Langkah-langkah seperti insentif ketenagakerjaan terutama untuk mitra transportasi online ataupun dukungan dari segi regulasi harus didorong untuk mengurangi beban mereka. Ya, jumlah kasus positif COVID-19 di Indonesia kian meningkat dari hari ke hari. Nah, agar tidak semakin meluas, pemerintah telah menerapkan physical distancing atau saling menjaga jarak serta belajar dan
kita juga masih ditemani oleh deneng gunadi managing director grab indonesia

Bagus itu bisa yang tercatat atau yang aktif itu, kalau yang tercatat sekitar 2 juta, tapi kalau yang aktif itu sekitar 1 jutaan, 1 juta lebih. Tapi for the last 30 days, 30 hari terakhir itu, totalnya di Indonesia tuh sekitar di atas 950 ribu gitu kan. Oh, jadi lumayan ya, seluruh Indonesia 900. Seluruh Indonesia. Kalau yang dua roda dari berapa ke berapa? Di atas 950 Jadi dua roda itu sebenarnya totalnya di seluruh Indonesia itu sekitar 30 hari terakhir itu sekitar 720 ribu di seluruh Indonesia. Wow, jadi lumayan ya pengurangannya. Ini dampak langsung terhadap bottom line bisnis Grab itu sendiri bagaimana? Walaupun kita tahu kan karena Grab ini perusahaan IT ya, tapi mitranya itu real people gitu. Dari pertama untuk dampak terhadap perusahaan itu sendiri, apa yang terasa? Sebenarnya dampak terhadap perusahaan sendiri itu kami bersyukur sekali karena kami itu tidak hanya ride hailing company. Kami adalah super app company. Jadi ride hailing menurun, itu yang pengantaran delivery, food delivery, barang-barang itu naik, kemudian juga delivery groceries naik, kemudian dengan Grab Health Good Doctor itu improvementnya sangat-sangat drastis karena banyak juga semua orang itu coba ke online konsultasi gitu, karena itu Ya, sekarang lebih aman lah itu semuanya. lebih Aman dan itu kita membantu pemerintah. Semua aktivitas Semua justru ke online itu. Ya, Jadi untuk itu kami bersyukur sekali dengan kami super app. Jadi kami tidak hanya bergantung pada ride Jadi tidak terlalu terasa ada kerugian terhadap perusahaan itu sendiri ya? Terasa sih pasti terasa.
Cuman apakah itu drastis atau enggak, nah itu enggak gitu, karena kita bisa menggunakan produk-produk lain membantu. Jadi kami juga banyak sekali berinovasi karena.

Managing Director Grab Indonesia, untuk membahas lebih dalam lagi mengenai dampak COVID-19 khususnya terhadap jasa transportasi online. Nah, ini mungkin di sini bedanya perusahaan yang basisnya IT, yang online, yang tentu saja sebenarnya tidak memiliki karyawan, bukan seperti misalnya perusahaan taksi atau perusahaan yang memiliki operation ya, manusia yang cukup besar, tapi mitranya bukan robot, mitranya adalah manusia. Nah, ini kan masalah kesehatan. Betul. Ya, masalah kesehatan yang memerlukan juga pengetahuan, tapi juga mitigasi dan lain sebagainya.
Salah satu tentu saja yang dilakukan adalah.
Dengan melakukan social distancing, harus juga mungkin mencuci tangan.
Sekarang perlu sanitizer, perlu masker dan lain sebagainya.
Mungkin apa dengan begitu banyak jumlah mitra.
Istilahnya membantu atau merupakan tanggung jawab lah dari perusahaan yang Anda pimpin sekarang.
Memastikan semua sehat semua, tapi juga ketika sakit ada jalan keluarnya.
Jadi terima kasih banget, Mbak Desi.
Grab itu sejak awal Februari, jadi waktu di Cina mulai heboh dengan pandemi ini.
Kami di Grab Indonesia sudah mulai mengedukasi semua driver kami.
Jadi kami sudah mengedukasi apa yang harus dilakukan.
Nah, yang offline itu kami di Grab Driver Center kami.
Kami bekerja sama dengan Grab Health dari Good Doctor.
Jadi dokternya sendiri.
Yang datang dan kemudian menerangkan apa sih COVID-19, bagaimana kita menjaga diri.
Itu awalnya di awal Februari, yang lain belum ada heboh di Indonesia, kita sudah mulai heboh.
Dan feedbacknya cukup bagus.
Cukup bagus karena mereka suka dan mereka paham.
Dan kami tidak hanya offline aja, kami juga melakukan online training terus dan terus.
Karena edukasi itu tidak bisa sekali.
Itu yang pertama.
Setelah ternyata pandemi ini makin meningkat.
Di Indonesia kami punya gerakan Kita versus Corona.
Kita versus Corona itu ada banyak hal yang kami lakukan.
Jadi pertama adalah kami memastikan contactless delivery.
Jadi kita mengajarkan driver kita apa artinya contactless delivery.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kami juga mengajarkan mitra merchant kami.
Bagaimana cara membersihkan dapurnya dan sebagainya.
Kami juga mengirimkan pedoman.
Memastikan mereka mengikuti pedoman itu.
Bagaimana cara memastikan ini semua diikuti?
Jadi memastikan itu kami ada QC, quality control yang datang tanpa perjanjian.
Jadi kami lihat apa yang mereka lakukan.
Nah, kalau mereka tidak melakukan.
Jadi semacam sidak.
Kan. Kalau mereka tidak melakukan, kita akan suspend mereka sampai mereka benar-benar melakukan pedoman.
Karena itu penting sekali buat mereka dan karyawannya, buat driver kami.
Dan juga buat pelanggan kami.
Apalagi kalau dengan roda dua atau ya bahkan di satu mobil itu kan pasti social distancing itu betul-betul harus dibarengi dengan.
Pakai maskernya, mobilnya juga harus didisinfeksi dan lain sebagainya.
Dan kami juga mendistribute temperatur gun itu.
Kenapa? Untuk memastikan bahwa karyawan yang bekerja di merchant food itu setiap pagi dicek.
Dan driver yang mengambil makanan itu dicek juga.
Jadi udah social distancing, kemudian dicek sehingga pelanggan itu merasa aman.
Bahwa memang kami benar-benar peduli terhadap kebersihan ini.
Kemudian kami juga punya stasiun-stasiun disinfektasi.
Artinya kami mengajarkan para driver bagaimana sih mencuci mobil, mendisinfektan mobil maupun motor.
Itu kami lakukan juga gitu kan.
Dan ini terus menerus Itu terus.
Ini terus menerus gitu kan.
Dan kami juga mendistribute hand sanitizer.

Terus dan terus.
Kemudian untuk empat roda, untuk GrabCar itu kami juga mulai minggu ini dan terus minggu depan dan seterusnya.
Itu kami memasang plastik untuk menutupi drivernya sehingga drivernya aman.
Pelanggannya juga aman.
Merasa udah ada social distancing is good gitu kan.
Tetapi juga memastikan supaya nggak ada yang droplets droplets.
Ini untuk seluruh mobil yang merupakan mitra.
Dan kami tentunya nggak bisa langsung masif, tapi terus-terusan gitu.
Karena kita juga tidak mau mereka semua datang dan berkumpul.
Jadi kami Ada berapa persen kira-kira yang sudah di mobil-mobil ini sudah disiapkan lah dan juga Itu setiap.
Setiap minggu tuh 100 mobil karena apa namanya, manufacturernya juga nggak bisa langsung.
Tiba-tiba 1.000, 2.000 gitu kan.
Nah, kami sudah jadi 1.000 dan terus.
Ini akan terus gitu.
Jadi seluruh Indonesia.
Nah, ini berarti kan ada cost ya.
Selama ini bagaimana perusahaan?
Sudah berapa yang dikeluarkan khusus untuk memitigasi lah, terutama kepada mitra-mitra ini.
Dan juga kira kira targetnya berapa?
Yang memang disiapkan ini istilahnya dana COVID-19 yang mau tidak mau harus dikeluarkan.
COVID-19 yang kami siapkan untuk yang sudah dan yang akan datang itu 10 juta dolar atau sebesar 160 miliar.
Itu diambil dari mana? Dari
Dari investasi, dari dana operasi, dari.
Untuk Indonesia, selama berapa lama selama ini? Ini kan kita nggak tahu sampai kapan mulai.
Sampai kapan ini akan berakhir?
Ini 10 juta dolar itu sudah kami sebagian kecil mulai dipakai.
Dan akan terus dialokasikan untuk juga untuk kesejahteraan driver kita, untuk kesehatannya dan sebagainya.
Karena driver-driver yang diduga COVID.
Nah, itu dia.
Dan COVID itu kami kasih santunan.
Apa semacam asuransi?
Betul, sekitar 1,5 juta rupiah untuk dua roda atau Grab bike.
Juta untuk GrabCar.
Dan ini akan terus gitu.
Santunan ini khusus bagi mereka yang.
Dan yang sudah positif.
Oke, kalau sekarang yang sudah positif itu apa tindakan yang dilakukan?
Karena pasti mereka kan harus self quarantine dan lain sebagainya.
Jadi sesuai apa yang dianjurkan pemerintah gitu kan.
Dan kami selalu monitor gitu kan.
Mereka tetap harus yang mereka dirawat di rumah, mereka akan tetap di rumah.
Kalau enggak mereka dirujuk ke rumah sakit yang memang menjadi rujukan yang diberikan oleh pemerintah juga.
Dan ini semua dibiayai oleh perusahaan begitu?
Kan kalau yang sudah positif COVID.
Oh iya, itu.
itu gratis lah istilahnya
Gratis karena itu dibiayai oleh pemerintah.
Jadi ini lebih ke santunan untuk supaya mereka bisa bertahan hidup selama.
Lebih seperti itu.
Lebih seperti itu.
Baik, kita break sebentar Mbak Neneng, tapi kita akan lanjutkan setelah informasi yang berikut.
Ini. Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.

4 tahunan saya.
Buat keluarga, bisa buat sekolah, bisa buat kuliahin anak juga.
Tapi semenjak ada pandemik ini penghasilan saya turun sangat drastis sekali.
Biasanya saya dapat per hari itu 400 ya.
Oh, sekarang pengen dapat 50.000 aja susah.
Sebelum Covid tuh Mbak bisa 20 lebih Mbak.
Sekarang 3 aja udah alhamdulillah, Mbak.
Ya udah seminggu, Pak.
Udah itu karena memang saya kalah di bensin.
Kalau kita nyari terus bensin habis.
Kalau misalkan pemerintah bisa ngasih kompensasi buat ojol.
Saya sih nurut aja.
Tapi kalau misalkan kita nggak dapat, sama sekali nggak dapat kompensasi.
Itu kita mau makan dari mana gitu.
Terpaksa saya mesti keluar cari nafkah gitu.
Yang sekarang dibutuhin sebenarnya sembako, Mbak, dibanding uang.
Karena sembako juga kita kan udah jarang.
Sekarang subsidi pemerintah aja udah susah.
Kita ngantri mesti benar-benar dari pagi.
Kalau stok habis selesai udah.
Insight with Desi Anwar kali ini topiknya adalah.
Nasib pengendara ojek online dan apa solusinya di tengah pandemi COVID-19.
Bersama Neneng Gunadi, Managing Director dari Grab Indonesia.
Mbak Neneng tadi telah bercerita mengenai apa apa saja yang perusahaan Grab lakukan ya.
Untuk meringankan beban penderitaan lah istilahnya dari mitra mitranya.
Dan cukup banyak mitranya baik di Jabodetabek maupun di seluruh Indonesia.
Tentu saja dengan adanya social distancing ini demand itu semakin turun ya.
Khusus untuk ride sharing dan lain sebagainya.
Tadi sudah disebutkan dengan memberikan edukasi, membagi-bagi masker, hand sanitizer.
Dan menciptakan kendaraan yang jauh lebih bersih, lebih steril.
Dan juga bantuan ya bagi penderita COVID.
ada semacam santunan

Apalagi karena kalau kita lihat juga misalnya ini kan bukan karyawan lah istilahnya.
Karena bermitra dan kadang-kadang mereka juga mungkin mencicil.
Dan harus masih tetap ya bertahan hidup.
Apa yang bisa dilakukan untuk meringankan mereka khususnya yang tidak mendapatkan banyak order pada saat saat ini?
Jadi misalnya mereka yang masih ada beberapa cicilan dengan kami gitu kan. Kami.
Kami extend, mereka tidak perlu bayar dulu.
Karena kami tahu.
Bahwa sekarang penghasilan mereka sangat minim gitu kan.
Dan kami juga bekerja sama dengan pemerintah untuk bagaimana supaya mereka yang masih mencicil ke perusahaan leasing dan sebagainya.
Bagaimana mereka dibantu untuk dijembatani untuk diskusi dengan perusahaan leasing beserta OJK sebagai fasilitas.
Contohnya dengan siapa siapa saja?
Jadi sebenarnya ada Asosiasi Perusahaan Leasing Indonesia yang menjembatani dan bekerja sama baik dengan kami, Grab.
Maupun dengan Gojek gitu kan.
Dengan OJK untuk menerjemahkan apa yang Bapak Presiden Jokowi sudah katakan gitu kan.
Bahwa tidak ada debt collector yang akan menagih Anda untuk masa yang sulit ini.
Nah, itu penterjemahannya seperti apa?
Kami bekerja sama dengan Asosiasi Leasing Indonesia maupun dengan OJK untuk bagaimana nih menjembatani.
Harus ya meringankan, ini harus diringankan.
Ini harus diringankan.
Karena tidak ada pemasukan ya mau tidak mau.
Tapi bagaimana mekanismenya? Karena kan mekanisme itu yang penting ya.
Iya, penting, apalagi banknya juga sekarang mungkin masih bingung ya.
Ini sementara menunggu dari OJK. Ini ngomong-ngomong dengan pemerintah kan ada mengeluarkan berbagai macam stimulus lah.
Apalagi sudah ada Perpu dengan ini menjadi sesuatu yang luar biasa.
Jadi harus ditangani dengan luar biasa.
Juga apa kira kira dari segi bisnis atau kalangan bisnis yang dibutuhkan pada saat ini untuk memastikan semua kesehatan perusahaan juga tetap terjaga?
Jadi sebenarnya kami berterima kasih sekali dengan pemerintah karena pemerintah sangat fokus untuk membantu mitra-mitra kami atau semua orang yang mempunyai informal income gitu kan.
Yang paling banyak di Indonesia.
Dan itu paling banyak di Indonesia.
Iya, sudah mengeluarkan Perpu, PP dan sebagainya. Itu sangat baik sekali.
Jadi kami juga sangat berterima kasih karena kami juga diajak untuk sama-sama bagaimana membantu.
Diajak secara proaktif.
Diajak secara proaktif oleh.
Dengarkan juga.
Dan didengarkan juga oleh pemerintah. Jadi saya sangat berterima kasih dengan pemerintah.
Sekarang yang kita harus lakukan adalah bagaimana menerjemahkan.
Mengimplementasikannya secara cepat.
Nah, itu yang sekarang.
Kami bahu-membahu dengan pihak pemerintah untuk bisa mengimplementasikannya secara cepat.
Itu untuk membantu mitra kami.
Tapi kami juga sebagai company, apalagi upaya yang kami lakukan.
Apalagi ini kan sebuah company yang sifatnya sekarang sudah decacorn ya.
Dan IT ini saya lihat ini justru salah satu sektor yang justru diuntungkan lah istilahnya dengan ini karena semua fokusnya kepada belanja online.
jangan lupa dikit
Berbisnis online dan lain sebagainya.
Apa yang selama ini sudah diberikan lah dari segi gotong royong misalnya kuncinya sekarang.
CSR-nya dan juga apa yang lagi yang bisa dilakukan oleh sebuah.
Jadi ada beberapa hal.
Mungkin yang pertama adalah dari segi produk bisnis gitu kan ya.
Dengan COVID-19 ini, jadi kami memikirkan bagaimana kesejahteraan dan keselamatan mitra itu penting.
Gitu kan. Prioritas.
Prioritas. Jadi apa yang kami
Lakukan adalah kami menciptakan produk-produk.
Baru gitu kan dengan.
Memastikan seperti belanja.
Groceries, terus kami create yang namanya.
GrabMart, terus kami juga bekerja.
Sama dengan Pasar Jaya untuk.
Mart gitu supaya.
Itu tetap juga masih bisa.
Berjalan gitu kan.
Terus kami Ini sorry, bagaimana?
Responsnya dan peningkatannya?
Kalau ada datanya dari segi pertumbuhan.
Itu baru mulai. Baru.
Dan ini akan terus gitu.
Yang untuk pasar ini.
Kalau yang lainnya peningkatannya sih.
Mbak Desi, dari delivery.
Berapa persen peningkatannya?
Kalau dari segi ridingnya.
Mungkin turun tadi di.
Hampir di atas 50%.
Kalau ini.
Peningkatannya di atas 23.
Terus terus naik gitu kan.
Karena kami melihat bahwa berarti.
Masyarakat juga percaya gitu kan.
Untuk belanja online. Jadi.
Butuh lagi sekarang. Butuh.
Dan di-push juga dengan kerjasama dengan.
Pedagang-pedagang pasar. Jadi kami juga
Membantu pedagang pasar. Kami juga.
Mempunyai produk yang namanya Nalangin.
Itu bisa disuruh untuk beli.
Sesuatu ditalangin dulu.
Dengan mereka kalau.
GrabBike itu sekitar 200 ribu.
Nanti pas sampai di rumah.
Mereka membayar, dibayar.
Kemudian kalau Grab car driver.
Itu nanti sekitar.
1 juta maksimum. Jadi.
Kalau mau belanja, tolong dong.
Belanjain, istilahnya seperti itu.
Itu adalah produk-produk yang kami
Luncurkan karena kami berpikir inovasi.
Untuk membantu para
Driver dan para merchant kami.
Saya lihat di sini justru perusahaan-perusahaan.
Betul-betul bisa.
Dimanfaatkan ya dengan menciptakan.
Sesuai dengan kebutuhan.
Dengan pasar pasar ini bagaimana?
Bermitranya itu ini dan sudah.
Berapa kira-kira jumlahnya?
Kami mulai dengan pasar di Jakarta.
Kira-kira yang sudah? Semua.
Pasar Jaya. Jadi kita.
Sudah masukkan ke dalam.
Karena sekarang nggak usah.
Jalan dulu. Yang penting ada platformnya.
Mereka juga bisa.
Driver kami untuk jalan dan
Dan untuk yang
Pasar Mart itu juga.
Sudah dimasukin nomor teleponnya, jadi bisa.
Pilih, oh saya mau dengan pedagang ini.
Mereka bisa telepon terus nanti.
Kita yang nganterin gitu. Jadi semuanya.
Itu cepat sekali, Mbak Desi.
Yang harus kita pikirkan gitu.
Karena dengan begini kami membantu.
Masyarakat semua. Nah, tadi salah satu.
Grab Health mungkin bisa cerita sedikit.
Apalagi sekarang dengan kita sangat peduli.
Ya, terhadap kesehatan, perlu.
Inilah bukan saja konsultasi dokter.
Tapi juga perlu membeli obat-obatan.
Dan lain sebagainya. Ini bagaimana?
Terima kasih banget karena dengan
Pertama konsultasi dokter dulu ya.
Konsultasi dokter itu kita
Memang bekerjasama dengan Kementerian.
Kalau sakit jangan berbondong-bondong.
Ke rumah sakit dulu. Jadi.
Lebih baik kita berkonsultasi.
Self testing dulu, karena kalau semua ke rumah sakit.
Penularannya bisa jauh lebih cepat.
Kan kita nggak tahu gitu kan.
Tidak melakukan social distancing.
Tidak melakukan social distancing itu yang pertama.
Kemudian kami juga memastikan.
Kalau mereka harus di rumah dan sebagainya.
Dan berikutnya adalah pengantaran.
Obat-obatan. Pengantaran obat-obatan.
Kami juga bekerja sama dengan rumah
Rumah sakit sehingga.
Orang tidak usah menunggu.
Karena kalau menunggu itu kan.
Kemungkinan tertularnya juga besar banget gitu kan.
Lagi ini pemerintah kan sekarang memiliki.
Gugus tugas ya untuk percepatan.
Penanganan corona. Yang penting sekarang juga.
Perusahaan, apalagi perusahaan yang cukup.
Terhadap kebutuhan dan untuk.
Meringankan. Sudah dan berapa?
Terima kasih, Mbak Desi.
Penting ini karena Iya, kami sudah.
CSR ini diandalkan ya.
Betul, kami pertama kali yang kami lakukan adalah.
Kami mendonasikan ke gugus tugas.
Mendonasikan ke gugus tugas BNPB.
Karena menurut kami BNPB yang paling tahu.
Apa yang diperlukan.
Dan ke mana didistribusikannya.
Jadi kami beserta.
OVO dan Tokopedia.
Kami masing-masing sudah mendonasikan.
Dan ini kami lakukan 2 minggu yang lalu.
Jadi mungkin kami.
Termasuk company yang pertama.
Tapi nanti ke depan juga akan.
Depan juga akan, dan kami juga.
Akan mendonasikan sejumlah
Kepada BNPB dan gugus tugas juga.
Kemudian surgical mask.
Karena itu masih Masih. Iya, sekarang barang langka ini.
Betul. Baik, kita istirahat lagi, Mbak Neneng.
Tapi jangan ke mana mana dulu.
Akan segera kembali.
Kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Apa solusinya di masa
Pandemi COVID-19.
Saya ditemani oleh Neneng Gunadi.
Managing Director dari Grab Indonesia.
Ini salah satu perusahaan transportasi.
Berbasis online di Indonesia.
Sekarang bukan saja transportasi ya.
Aktivitas itu semua memerlukan yang online.
Berbelanja juga online.
Dan juga untuk.
Sekarang juga bisa.
Mencek diri kita ya, apakah kita.
Potensi untuk kena COVID itu juga.
Online. Nah, saya lihat juga.
Indonesia ini katanya dijuluki.
Sebagai salah satu negara yang paling dermawan.
Diminta bantuan itu langsung.
Atau donasi dan lain sebagainya.
Nah, termasuk pada saat COVID-19 ini.
Kita lihat banyak sekali.
Dari masyarakat, dari komunitas.
Untuk saling bantu membantu.
Ini semangat ini bagaimana di Grab dengan
Mitra yang begitu banyak, tapi juga.
Karyawan begitu banyak.
Crowdfunding dan donasi ini semua bisa.
Dilakukan secara online.
Terima kasih, Mbak Desi. Tadi saya sudah
Katakan selain yang 100.
Miliar atau 10 juta dolar tadi.
Berdonasi dan kami.
Katakan kalau kalian berdonasi.
Kami akan match. Dan
Kami masukkan ini di.
Bersama-sama dengan benihbaik.com.
Minta juga dari.
Untuk bersama-sama karena banyak sekali.
Yang mengatakan, "Mbak Neneng.
Mau mendonasi, berdonasi.
Karena semua tahu bahwa.
Dampaknya sangat besar buat mereka. Jadi kami
Melakukan itu bersama-sama.
Ada berapa jumlah karyawan di Grab sekarang?
Di Grab Indonesia.
Sekarang itu lebih dari 2.000.
Cara matchingnya adalah.
Dari kami mempunyai yang namanya.
GrabFlex. Jadi mereka.
Bisa menggunakan dana itu.
Setelah mereka mendonasikan itu.
Semua kami akan matchingkan.
Dan itu setiap bulan ada.
Ada berapa kira-kira yang dikumpulkan?
Ini baru mulai.
Oh, baru mulai. Mbak Desi, bulan ini dan akan
Sampai bulan Juni.
Nah, targetnya apakah ada target?
Berapa yang ingin dikumpulkan dan.
Sebenarnya karena ini sesuatu.
Yang sukarela, kami tidak memaksa.
Jadi tidak ada target.
Tapi kami yakin semua.
Peduli. Jadi kami.
Kami untuk mari kita bersama-sama.
Semangatnya ya. Tapi bagaimana memastikan
Ini semua akuntabel karena.
Kita lihat juga salah satu dari.
Bisa juga dimanfaatkan oleh orang orang.
Yang inilah istilahnya.
Tidak jujur ataupun.
Menggunakan kesempatan ini untuk.
Mencuri dan lain sebagainya. Jadi oleh sebab
Itu kami melakukannya bersama dengan
Semua terhadap kami.
Maupun terhadap mitra.
Strategis kami dan bagaimana.
Cara penyalurannya terhadap.
Seluruh driver kami.
Itu kami bekerja sama semua.
Dan nanti is audit, semuanya di audit.
Jadi pasti tepat.
Sasaran karena kita tahu siapa.
Yang akan kita berikan.
Dan semua bisa melihat.
Bahwa oh ya benar ini.
Tepat sasaran. Dan banyak sekali.
Terus terang yang menghubungi saya.
Ingin membantu dan kami katakan.
Mari membantu sama-sama.
Dengan kerjasama dengan Benih Baik.
Dan juga sasarannya juga jangan sampai.
Nanti hanya numpuk di satu area.
Sementara di area lain justru membutuhkan.
Dan lain sebagainya. Nah, ini.
Akuntabilitas, tapi juga.
Tepat sasaran ini penting.
Ini selama ini bagaimana ini?
Bekerja sama dengan pemerintah.
Dan tadi kan Mbak Rene.
Mengatakan bahwa ya pemerintah memang sudah.
Melakukan langkah yang baik ya.
Untuk memitigasi ini. Tapi sebenarnya.
Apa sih yang paling penting?
Oleh sebuah bisnis supaya bisa.
Bertahan, apalagi kalau.
Misalnya COVID ini.
Akan berlangsung 2, 3, bahkan 6.
Bulan, mungkin sampai satu tahun.
Ke depan yang pasti akan sangat.
Dalam ya dampaknya terhadap keberlangsungan.
Suatu bisnis. Betul, yang kami
Selalu mintakan dan.
Kami katakan kepada pemerintah.
Ada yang disebut.
Memastikan pada pemerintah.
Tetap harus jalan.
Karena biar bagaimanapun.
Kehidupan sehari-hari butuh.
Memberi makanan dan.
Biar bagaimanapun juga ekonomi.
Informal harus tetap jalan. Jadi
Kami selalu menghimbau kepada.
Kalau misalnya partial lockdown.
Memastikan bahwa delivery ini.
Tetap bisa jalan dan juga.
Yang perlu ke rumah sakit.
Atau seperti Mbak Desi atau
Karyawan di CNN ini.
Perlu datang ke studio.
Mereka juga membutuhkan transportasi.
Gitu kan. Jadi khusus untuk
Layanan yang sifatnya esensial.
Yang sifatnya esensial, terima kasih.
Betul, itu yang sifatnya esensial.
Tolong tetap harus.
Bisa berjalan dan saya yakin.
Pemerintah juga mendengarkan dan.
Pemerintah juga memikirkan ini semua.
Tapi kalau dari strategi.
Grab sendiri sebagai suatu perusahaan.
Taruhlah ini terus menerus.
Memang ini sebuah.
Perusahaan IT biasanya mereka harus.
Peluang ya di tengah tantangan ini.
Apa strategi yang
Luar biasa untuk.
Memitigasi ini semua? Sudah ada?
Jadi sebenarnya strategi yang kami lakukan.
Seperti tadi saya katakan, kita agile banget.
Gitu kan dengan situasi yang seperti Lincah gitu.
Kalau transportasi menjadi satu
Hal yang sangat sulit sekarang. Jadi.
Apalagi kesehatan online.
Yang bisa dilakukan online.
Jadi itu yang sekarang kami.
Keluarkan dalam rangka.
Menjadi sangat minimum.
Nah, itu strategi kami.
Ke depannya. Tapi kami juga.
Raya dan liburan bulan Juni.
Itu kan semua orang.
Akan balik lagi ke kantor. Ke sekolah.
Ke sekolah. Kita harapkan.
Sudah lewat ya peaknya ya, bulan.
Karena biar bagaimanapun.
Nggak mungkin berlama-lama.
Apakah nanti menjadi.
Dan sebagainya, itu pasti akan lagi.
Ada lagi. Dan apa yang kami
Ada lagi gitu kan. Transportasi.
Pasti diperlukan lebih banyak.
Lagi dan sebagainya dan seterusnya.
Dan kami juga mengedukasi.
Istrinya untuk misalnya menjadi.
Supermarket. Karena sekarang kan.
Ada sesuatu yang baru, kami edukasinya dengan online itu jadi lebih cepat.
Dan kami mulai melakukan dengan.
Oh, ini apalagi yang mesti di-improve.
Apa yang mereka masih belum tahu.
Melakukan belanja itu juga harus memperhatikan.
Kesehatannya kan mungkin mau harus.
Sarung tangan dan sebagainya.
Dan menggunakan ini dan bagaimana.
Mereka memastikan di.
Lajur mana nih tempat belanjanya.
Berarti harus ada orang-orang yang.
Memang tugasnya melakukan.
Bahwa ini semua dilaksanakan ya.
Betul. Kita masih.
Ada satu segmen lagi, Mbak Neneng.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali. Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar. Topik kita kali ini mengenai bisnis online ya, khususnya transportasi online.
Indonesia. Nah, sebenarnya semakin meningkat ya layanan bukan kita yang keluar rumah.
Ini semua kita bisa pesan.
Online sehingga kita semua masih bisa.
Melakukan social distancing.
Aman di rumah. Tapi tentu.
Saja dengan tetap menjalankan.
Protokol itu ya, Mbak Neneng.
Ini salah satu contohnya di belakang.
Yang harus dijalankan. Dan kita harapkan.
Ini semua dijalankan.
Jaga jarak antara 2 meter.
Tapi ini peralatan dan lain sebagainya.
Itu juga harus dipastikan itu bebas.
Dari virus kan ya? Betul, makanya.
Package-nya itu di seal.
Jadi kami juga mendistribusikan.
Seal kepada semua merchant kami.
Sehingga itu benar-benar.
Jadi itu aman.
Virusnya nggak bisa masuk ke dalam. Nah, contactless ini.
Jadi misalnya kalau ojolnya datang.
Terus orang di rumah.
Mengambilnya ini apa?
SOP-nya yang harus kita ingat.
Dalam menerima barang ini?
Jadi pertama adalah menunggu bahwa.
Ya kan? Jaraknya 2 meter.
Mengambilnya dari.
Mengambilnya yang di atas, ya dari.
Bungkusan yang warna.
Nanti drivernya pun.
Sehingga bersih juga.
Meskipun itu tidak terkena kan.
Waktu mengangkat itu nggak kena. Jadi penting.
Ya, untuk menjaga supaya virus itu.
Tidak ditularkan. Jadi setelah.
Masuk ke dalam rumah baru.
Kembali ke motornya.
Ini yang dilakukan. Tapi.
Kalau dari karyawan sendiri.
Mbak Neneng sendiri?
Bagaimana? Work from home semua sekarang?
Tetapi ada beberapa frontliners.
Yang tetap harus.
Di depan mereka tetap.
Siapa siapa aja biasanya? Jadi.
Sebenarnya banyak, jadi misalnya.
Yang mensupport para.
Di Grab Lounge kita.
Kemudian juga customer.
Experience kita yang.
Memonitor atau yang menerima.
Para driver maupun para
Pelanggan kami itu tetap.
Harus berjalan. Tetapi yang kita lakukan.
Berkurang, yang pertama.
Terus yang kedua juga ada tim A.
Tim B. Tapi tim A nggak boleh.
Ketemu tim B. Itu yang.
Kita lakukan juga. Yang semacam shift ya.
Semacam shift karena.
Supaya Mengurangi kontak. mengurangi kontak.
Penularan kalau misalnya ada dari
Satu tim yang tertular. Jadi itu.
Kami pikirkan juga.
Kalau IT pasti bisa di rumah.
Semua ya, yang penting ada.
Wifi, ada Iya, sebagian besar di.
Kalau tidak perlu.
Para driver atau pelanggan.
Itu semua di rumah. Harus di rumah.
Mbak Neneng sendiri lebih banyak di
Rumah, nggak perlu ke kantor sekarang.
Lebih efektif atau tidak sih?
Dari rumah itu yang pasti lebih.
Nggak ada jam kerjanya.
Karena nggak jam kerjanya dari.
Pagi sampai malam.
Oke, bagaimana ini karena
Kuncinya ini harus menjaga.
Kesehatan. Tidak boleh.
Stres. Jangan-jangan kerja di rumah.
Tambah stres, apalagi kalau di sana.
Ruang dengan anggota.
Keluarga lain yang juga harus.
Kerja work from home atau belajar dari rumah.
Bagaimana tips-tips kesehatan yang
Dijalankan Mbak Neneng.
Supaya dari segi.
Fisik dan mental.
Semua sehat dan seimbang.
Merasakan bahwa ternyata kerja dari rumah.
Lebih berat karena.
Jam kerjanya lebih panjang. Jadi yang saya
Lakukan adalah yang pertama adalah.
Saya terus terang baru mulai.
Berolahraga, Mbak Desi.
Ini penting ini. Salah satu.
Dari pola hidup bersih dan sehat yang harus.
Betul, saya mulai berolahraga.
Karena saya tahu bagaimana.
Memang dengan olahraga. Ini baru.
Saya jalankan, saya malu ini bukan.
Sesuatu yang perlu dibanggakan.
Sebenarnya Ada. Dan saya sudah mulai.
Ada atau tidak ada corona ini.
Harusnya dilakukan setiap hari.
Jadi ini kayaknya sekarang dipaksa akhirnya.
Saya melakukan itu dan saya merasa.
Jauh lebih baik gitu kan.
Jadi saya juga.
Mau memberitahu kepada semua.
Berolahraga itu Berolahraga.
Jadi kita lebih kuat, kita lebih segar. Berapa menit itu?
Saya sebenarnya berolahraga.
Itu di.
Kemudian saya di halaman.
Dengan matahari itu.
Menit. Oh iya, penting sekarang kan.
Berjemur pagi hari. Karena awalnya.
Itu saya di dalam ruangan terus.
Dari pagi sampai malam.
Waduh, ini nggak bener nih, saya bilang.
Jadi akhirnya saya paksakan itu.
Apalagi mungkin kebiasaan-kebiasaan.
Buruk ya, makanan.
Yang kurang sehat, mungkin bahkan kalau.
Sekarang orang Indonesia paling sering ngerokok.
Dan lain sebagainya. Mungkin waktunya juga untuk.
Berhenti ya. Ini sudah.
Mulai diperhatikan. Sudah.
Apa lagi yang dilakukan?
Terima kasih Mbak Desi mengingatkan.
Ini juga bukan contoh yang baik, tapi.
Dengan corona ini memang.
Itu menyebabkan sesak.
Nafas dan paru-parunya menjadi
Tidak kuat. Jadi semua perokok.
Tolonglah mulai berhenti.
Karena biar bagaimanapun ini.
Menjadi dipaksa, tapi.
Positif. Tapi memang sebaiknya jangan.
Nunggu corona dulu. Kalau makan-makan.
Yang sehat, vitamin.
Dan lain sebagainya. Ya, vitamin itu.
Jangan lupa vitamin C.
Itu juga harus gitu.
Dan makanan jangan lupa adalah.
Ini tiap hari kan?
Tiap hari sekarang. Jadi lebih.
Terus terang jadi emang lebih teratur.
Sih, makanan lebih teratur.
Pola hidup lebih teratur.
Karena kami memaksakan, karena kalau enggak.
Itu tidak sehat tuh.
Terakhir ada imbauan supaya.
Mungkin mereka merasa ketakutan.
Bahwa penghasilan berkurang dan lain sebagainya.
Bisa diberikan semacam.
Kata-kata yang membuat.
Orang tidak terlalu takut ya di tengah.
Para mitra kami semua.
Kami sebagai perusahaan.
Kami senantiasa berpikir bagaimana.
Caranya membantu supaya.
Mendapat pekerjaan dan kami tidak.
Berdiri sendiri. Kami juga.
Bekerja sama dengan pemerintah.
Dan pemerintah tuh sudah juga memikirkan.
Dengan adanya Perpu, dengan adanya.
Yang cukup besar.
Untuk dapat dibantu. Jadi mari.
Semua bisa kita.
Lalui kalau kita bersatu.
Bersama-sama. Iya, baik.
Terima kasih banyak. We're all in.
This together. Kita semua.
Indonesia pasti bisa lah.
Kalau kita semua berpikir positif.
Melakukan kolaborasi dengan.
Baik dan juga saling bahu membahu.
Karena ya kalau bisnisnya.
Ya pasti kita juga semua rusak.
Sekali lagi, Mbak Neneng.
Terima kasih, jaga kesehatan.
Jaga jarak dan lebih.
Aman di rumah ya untuk sementara ini.
My Insight kali ini. Jangan lupa.
Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini.
Dan YouTube CNN Indonesia.
Jangan lupa jaga jarak.
Sampai jumpa dan bye-bye.